Ya, Bank Indonesia telah melakukan pencabutan dan penarikan beberapa pecahan uang kertas rupiah.
Hal ini dilakukan selain mempertimbangkan masa edar uang.
Serta ini juga adanya uang emisi baru yang dilengkapi dengan teknologi pengamanan pada uang kertas yang lebih canggih.
Begitu empat uang kertas rupiah dicabut Bank Indonesia.
Kita ucapkan selamat tinggal uang rupiah lama, selamat datang uang rupiah baru.
Kami akan mengulasnya untuk Anda.
Selamat tinggal uang lama.
Uang-uang rupiah emisi lama tahun 1998, 1999 yang ditarik peredarannya oleh Bank Indonesia.
Yaitu uang kertas nominal 10.000 yang bergambarkan pahlawan Cut Nyak Dhien.
Kemudian dengan uang kertas 20.000 Ki Hajar Dewantara.
Kemudian uang kertas 50.000 yang bergambar WR Supratman.
Dan juga uang kertas 100.000 yang ini bergambar pahlawan Soekarno-Hatta dengan polimer plastik di sini.
ini adalah uang uang emisi keluaran tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan hingga tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Yang sebetulnya pada tahun.
Lalu tahun 2008 lalu ini sudah ditarik peredarannya dari peredaran uang di Indonesia.
Dan kemudian pada tahun 2013 begitu, uang-uang ini boleh ditukarkan di bank-bank umum.
Di bank-bank umum yang terdekat begitu dari rumah Anda.
Ini berarti jaraknya dari 2008 ke 2013 ini ada jarak 5 tahun Anda bisa menukarkan uang-uang nominal lama ini.
Di bank-bank umum terdekat Anda.
ini berarti jaraknya dari tahun dua ribu tiga belas ini ada jarak lima tahun anda bisa menukarkan uang uang nominal lama ini
Kemudian Bank Indonesia memberikan tenggat waktu lagi hingga tahun 2018.
Di mana dari tenggat waktu 2013 sampai 2018 ini.
Anda hanya bisa menukarkan uang-uang nominal lama 10.000, 20.000, 50.000, dan 100.000 lama ini.
Di Bank Indonesia saja, kantor Bank Indonesia dan juga kantor perwakilan Bank Indonesia begitu.
Dan tadi ya BI juga baru saja mengimbau bahwa 31 Desember 2018 adalah batas akhir Anda bisa menukarkan uang-uang nominal-nominal lama tersebut.
Di kantor perwakilan Bank Indonesia maupun di kantor pusat Bank Indonesia.
Nah, kita lihat ini adalah uang rupiah yang sudah tidak laku lagi di pasar uang maupun di peredaran uang di pasar masyarakat begitu ya.
Di sini kita lihat ada uang 10.000 tahun emisi tahun 1998 yang ini bergambar tadi pahlawan Cut Nyak Dhien.
Kemudian uang 20.000 ini yang bergambar pahlawan Ki Hajar Dewantara.
Ini sudah ditarik juga peredarannya.
Kemudian selanjutnya uang 50.000 yang bergambar.
Pahlawan WR Supratman dan juga uang 100.000 ini tahun emisi 1999 yang bergambar pahlawan Soekarno-Hatta dengan ciri khas.
Pasti Anda ingat ya, ada polimer plastik di sini menjadi uang ciri khas 100 ribu ini.
Dan memang penarikan uang ini harus dibarengi peredaran, maksud saya pembuatan uang baru begitu.
BI sudah mengeluarkan uang emisi baru tahun 2016 begitu.
Pecahan dari mulai 1.000, 2.000, 5.000, 20.000 hingga 50.000 dan 100.000 begitu.
Dan keluaran uang emisi baru tahun 2000.
ini harus dibarengi dengan penarikan uang emisi lama tadi dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan dan juga tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Selain untuk ini kedaulatan bangsa ya, karena uang kertas berlambang negara, berlambang pahlawan negara.
Ini menjadi lambang kedaulatan negara hingga ini juga bisa mencegah inflasi yang terjadi di masyarakat.
Jadi penarikan uang-uang nominal-nominal lama ini harus dilakukan dan ditukar.
begitu jika tidak ditukar uang emisi tahun dua ribu enam belas dan juga uang emisi tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan dan seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ini peredaran uangnya akan sangat banyak, tentunya ini bisa juga memicu.
Adanya inflasi dan juga akan mendorong kenaikan harga bahan-bahan pokok di tengah masyarakat begitu.
Makanya uang emisi lama ini harus ditukar dengan uang emisi baru.
Dan nanti Anda akan bisa menukarkannya tadi sampai tingkat waktu yang diberikan, yaitu tanggal 31 Desember 2000.
Selanjutnya, mengapa BI kemudian tadi menukarkan uang emisi lama tahun 1998 dengan uang emisi baru tahun 2016?
Nah, ini uang-uang emisi baru tahun 2016 yang baru saja dikeluarkan.

Sistem teknologi pengamanan di sini di uang emisi baru BI menetapkan ada 3 level keamanan.
Tiga level keamanan ini bisa mencegah uang-uang tersebut dipalsukan begitu ya.
Dan tiga level keamanan ini tentunya pasti bisa membuat masyarakat Indonesia lebih aware dengan melihat tingkat-tingkat level keamanan yang tertera yang berada di uang tersebut.
Kalau kita lihat di sini tiga level keamanan tersebut berupa yang pertama adanya logo Bank Indonesia.
Di sini. Ini adalah fitur rainbow atau rainbow feature.
Fitur rainbow ini kalau misalnya di Terawang, Anda bisa melihat bahwa ada logo Bank Indonesia dan juga uang nominalnya tertera di sini.
Fitur warna-warni ini yang bergaris-garis ini.
Dan kemudian selain fitur rainbow yang ada di situ juga ada color shifting.
Di mana color shifting ini adalah perubahan warna yang bisa Anda lihat jika uang ini dilihat dari sisi yang
Berbeda begitu kan.
Level keamanan yang pertama yaitu sistem keamanan terbuka.
Karena Anda benar-benar bisa melihat berupa color shifting dan juga fitur rainbow tadi.
Anda bisa melihat dengan kasat mata atau Anda meraba.
Selain itu juga ada bagian yang bisa disentuh oleh para kaum disabilitas atau tunanetra begitu.
Ada braille di situ hingga bisa tahu nominal uang ini berapa nominalnya.
Selain itu juga ada sistem semi terbuka.
Nah, sistem semi terbuka ini ternyata uang pecahan emisi baru tahun
2016 ini jika disinari sinar ultraviolet mereka akan menimbulkan warna yang berbeda.
Tapi itu karena kenapa disebut semi terbuka?
Karena harus ada bantuan sinar ultraviolet agar Anda bisa melihat perbedaan warna yang terjadi saat uang-uang emisi baru tahun 2016 ini dipaparkan sinar ultraviolet begitu.
Dan selanjutnya adalah sistem tertutup ya.
Dari tadi tiga level keamanan, yang pertama itu terbuka.
Kedua, semi terbuka.
Dan yang ketiga tertutup.
Dan tertutup ini kenapa dikatakan tertutup?
Karena hanya BI saja atau Bank Indonesia saja di sini yang memiliki alat sortasi.
Jadi alat sortasi Bank Indonesia ini bisa kemudian melihat atau alat sortasi yang dimiliki Bank Indonesia ini bisa menetapkan, oh ini uang asli yang diterbitkan oleh Bank Indonesia.
Itu alasan BI untuk menarik uang emisi lama tadi agar tidak beredar lagi di masyarakat tahun 1998 hingga 19.
Begitu. Nah, ini dia yang menarik selanjutnya.
Uang ramai dijual online.
Meskipun Bank Indonesia telah mencabut ya peredaran uang ini dari tahun 2008 hingga tahun 2018 ini, artinya shifting dari uang emisi tahun 1998-1999 ke uang emisi tahun 2016 ini butuh waktu kira-kira 10 tahun.
Tapi ternyata uang ramai ini kita bayangkan dari tahun 1998 hingga tahun 2008, artinya ini uangnya sudah 20 tahun.
Sudah 20 tahun begitu ya beredar, sudah 20 tahun beredar di masyarakat Indonesia, umurnya juga sudah lumayan begitu, dan ternyata ini sudah banyak kolektor-kolektor uang yang melirik karena langkanya uang pecahan emisi tahun 1998 dan juga uang emisi 1999 begitu.
Ini yang kami rangkum dari berbagai situs belanja online mulai dari Lazada, Tokopedia hingga Bukalapak begitu.
Di sana ada kolektor-kolektor uang lama ataupun mereka yang menyimpan uang lama ini.
Ada yang menawarkan, ada juga yang mencari uang emisi tahun 1998 dan juga 1999 ini dengan harga nominal ini lebih tinggi daripada harga nominal yang tertera di uang emisi 1998, uang 1999 tersebut begitu.
Kita lihat uang 10.000 di situs belanja tersebut dijual di harga 20.000 hingga 300.000 rupiah.
Kemudian uang 20.000 emisi lama ini dijual di 25.000 hingga Rp650.000.
Kemudian 50.000 ini dijual di 200.
Hingga Rp275.000 begitu.
Dan ini 100 ribu ternyata bisa dijual di harga 750 ribu rupiah.
Ini yang kami rangkum dari beberapa situs belanja online yang ada di Indonesia karena langkanya uang ini.
Karena kolektor uang lama itu kalau melihat uang emisi lama mereka melihat nilai estetikanya, juga ada nilai sejarahnya di situ.
Karena ada nama-nama pahlawan juga.
Pahlawan dan juga di belakangnya juga ada ciri ciri khas Indonesia lainnya.
Begitu ya di uang ini, sehingga menyebabkan uang ini.
Karena kelangkaannya dan juga nilai estetikanya juga akhirnya harganya menjadi semakin mahal di para kolektor.
Bisa jadi nanti 10 tahun atau 20 tahun lagi harganya bisa lebih tinggi.
Tapi itu tadi.
Yang utama adalah Anda harus mendengarkan imbauan dari Bank Indonesia untuk kalau Anda memiliki uang ini dalam jumlah banyak tentu harganya tidak akan semahal ini ya.
Untuk menukarkan paling lambat pada tanggal 30 Desember 2020.
Artinya tahun 2019 ini sudah benar-benar berganti dengan uang emisi baru semuanya dari 1.000 sampai 100.000.
Selamat tinggal uang lama.
Kita sama-sama harus cinta rupiah ya.
Kan kalau kita lihat sekarang rupiah semakin melemah.
Sepertinya di pasar valuta asing begitu sampai 14.000 lebih nilai rupiah diperdagangkan dengan kita cinta pada rupiah.
Begitu kita juga pastinya ikut berperan dalam menjaga pertahanan dan juga kedaulatan negara dengan nilai tukar kita sendiri.